Dia gangguin kamu lagi ya?
Apa yang dia lakuin sama kamu, Sa?
Aku tadi ketemu sama.
Dia kasih tahu aku kalau Ricky meninggal, Ma.
Gak mungkin, soalnya gue baca berita semalam.
Kebakaran itu nggak ada korban jiwa.
Kalau itu emang benar.
Berarti gue udah ngebunuh Ricky dong.
Mending sekarang aku telepon Papa Surya buat ngundang mereka.
Kamu gak ke rumah sakit?
Tadinya aku mau ke rumah sakit.
Tapi Andin tadi chat aku, dia bilang.
Alhamdulillah Al udah di ruang rawat.
Jadi papa nggak perlu nemenin lagi di.
Tadi juga Andin bilang, mendingan papa istirahat aja.
Pak, kalau istirahat itu artinya diem di rumah.
Bukannya ke Coffee City.
Kenapa kamu kangen sama aku harus di rumah?
Aku gak enak aja, Ma.
Udah lama gak ke sana. Ya. Ya udah.
Ulang tahun aku, Pak. Astagfirullahaladzim, kamu ulang tahun hari ini, Papa lupa. Selamat ulang tahun ya, No. Mau bikin acaranya di mana? Kalau soal itu kebetulan.
Saya ngurus, Pak. Nanti aku update lagi lokasinya di mana, aku share ke papa ya.
Yang penting kan aku udah ngabarin, jadi papa bisa siap-siap nantinya.
Yaudah kalau gitu itu aja pak yang ingin aku sampaikan.
Salam buat mama ya. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nino.
Ulang tahun, Pak?
Ya, aku juga lupa. Kita diundang ke sana nanti, ya.
Jangan lupa. Oke, aku berangkat dulu ya ke Coffee City.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Papa, kok balik lagi ya?
Jangan-jangan ada yang ketinggalan.
Kenapa, nak?
Kita ngobrol di dalam ya.
Ya sayang, ayo masuk. Itu 20.
Makasih ya, Pak.
Aduh, aduh, aduh.
Makasih ya, Pak.
Aku mau beli bunga buat papa.
Mau beli bunga.
Aduh, kamu kenapa romantis banget sih beliin bunga buat papa.
Bunganya mau yang mana? Yang ini apa yang ini?
Harganya berapa?
Ih, pas banget nih.
Ini bunganya nanti langsung dikasih ke papa ya.
Ya, oke. Sekarang kita let's go masuk. Ayo, cepetan.
Pak, maaf kalau saya menunggu.
Kebetulan banget, Pak.
Ini saya mau ketemuan sama om saya.
Dia mau ngebahas sesuatu yang berhubungan dengan Ricky.
Oke, boleh saya ikut mendengarkan di sana, Pak?
Nanti di sana saya akan duduk di meja yang berbeda.
Yaudah kalau gitu.
Silahkan Bapak duluan.
Nanti saya nyusul biar nggak ada yang curiga, Pak.
Kenapa? Ceritain sama mama.
Apa yang dia lakuin sama kamu, Sa?
Aku tadi ketemu sama.
Sama omnya Ricky.
Dia kasih tahu aku kalau Ricky meninggal, Ma.
Kenapa dia bisa sampai meninggal, Sa?
Pokoknya setelah kita pergi, rumah Ricky itu kebakaran, Ma.
Gimana ceritanya kebakaran?
Ya mungkin di kamar Ricky kan.
Ricky kayaknya gak sempat nyelamatin dirinya.
Karena kan dia dikasih obat sama mama.
Aku harus gimana, Mas, sekarang?
Gimana kalau nanti ada orang tahu kalau aku ada di situ?
Omnya Ricky aja juga tahu kalau aku itu ada janji sama Ricky, Ma.
Aku gak mau, Ma, kalau sampai ditangkap lagi.
Aku gak mau kalau dianggap ngebunuh orang lagi, Ma.
Elsa, kamu tenang. Kamu.
Kamu tenang dulu sayang, kamu gak usah panik ya.
Mama mau mikir dulu sebentar.
Tenang sebentar. Oh ya, Mas.
Kata dokter nanti sore ada terapi untuk gerakin tubuh kamu ya.
Ah, itu pasti Reina sama Mirna.
Mama mau surprise, makanya mama gak kasih tahu.
Hello, udah sampai. Thank you ya.
Aduh, anak mama kangen deh.
Nih ada papa. Sayang.
Papa, aku kangen banget loh sama papa.
Lihat deh, Pa.
Papa suka nggak bunga dari aku?
kamu memang anggerep kalau kamu sua adek sama beri betul lagunya
Sampai jumpa lagi.